Kita beralih ke Probolinggo, Jawa Timur, Saudara.
Banjir yang merendam dua desa di Probolinggo, Jawa Timur telah surut.
Warga mulai membersihkan material lumpur yang mengendap di rumah mereka.
Pembersihan material banjir dilakukan dengan turut mengerahkan alat berat, saudara.
Petugas gabungan BPBD, TNI Polri, Tagana, dan relawan didatangkan ke lokasi untuk membantu pembersihan material banjir. Dibuka aja, dibuka aja, nggak apa-apa.
Banjir akibat luapan debit Sungai Kedunggaleng ini menyisakan endapan lumpur dan pasir dengan ketebalan hingga 30 cm.
Akibatnya banyak peralatan rumah tangga warga yang rusak tertimbun endapan lumpur.
Meski banjir telah surut, puluhan warga terdampak kini masih bertahan di posko pengungsian di Pendopo Kecamatan Dringu.
Mereka memilih tetap berada di pengungsian karena rumah mereka masih dipenuhi endapan lumpur dan beberapa bagian rumah rusak akibat diterjang banjir.
Total ada 3.000 keluarga yang terdampak banjir.
Pemkab Probolinggo pun mendirikan dapur umum untuk memenuhi kebutuhan makan warga terdampak.